Sebelumnya pada tahun 2014, midterms election Amerika Serikat adalah pemilu paruh waktu dengan tingkat partisipasi terendah sejak Perang Dunia Kedua.
Namun kali ini midterm elections berbeda karena pada sesi pemungutan suara awal saja sebanyak 33 juta orang telah menggunakan hak pilih mereka.
Mari kita simak perbandingannya.
Kita lihat pada tahun 2014 saat presiden yang menjabat adalah Barack Obama yang berasal dari Partai Demokrat.
Dan pada tahun 2018, Presiden petahana atau yang saat ini menjabat adalah Presiden Donald Trump dari Partai Republik.
Di mana pada tahun 2014 ini hanya 22 juta orang yang menggunakan hak pilih pada sesi pemungutan suara midterm elections yang dilakukan lebih awal.
Ini berarti dengan bertambahnya 11 juta pemilih pada tahun 2018 pada masa jabatan Presiden Donald Trump, jumlah pemilih mencapai hingga 33 juta orang.
Ini membuktikan bahwa tingkat partisipasi meningkat.

Ini berarti ada tambahan 11 juta orang yang menggunakan hak pilihnya pada tahun 2000.
Kita beralih pada persentase hasil pemilu 2014 di mana ada 36,4%.
Dan di tahun 2018 ini nanti diperkirakan naik karena memang masih akan berlangsung begitu pemilu ini.
Dan ini membuktikan memang banyak sekali perubahan yang terjadi pada tahun 2018, di mana untuk tahun ini pertama kalinya anggota House of Representatives terpilih seorang perempuan Muslim dan berhijab.
Dan juga ada dua orang maksud kami, di mana salah satunya berhijab. Ini membuktikan keterwakilan perempuan di Parlemen Amerika.

Ini terlihat mendominasi pada tahun 2014, yaitu ada 54 kursi Partai Republik dibandingkan dengan Demokrat yang hanya berjumlah 46 kursi.
Lalu pada tahun 2018 ini masih mempertahankan posisinya di Senat, yaitu Republik pada tahun ini meraih 51 kursi dan Demokrat meraih 46 kursi pada tahun ini.
Lalu kita bergeser ke hasil atau perolehan dari kursi parlemen atau House of Representatives, di mana pada tahun 2014 Partai Republik ini unggul dengan jumlah 247 kursi dibandingkan dengan Partai Demokrat yang hanya meraih 188 kursi.
Lalu kita berkaca pada tahun ini, hasil tahun 2018 di mana berbalik begitu posisinya tahun 2018 ini Demokrat unggul dengan raihan 223 kursi.
Sementara Partai Republik tertinggal dengan jumlah 199 kursi.
Di mana tentunya akan berdampak pada kebijakan Amerika Serikat ke depannya, lalu utamanya pada keleluasaan Presiden Donald Trump untuk membuat kebijakan.